Lebih terkait tentang bagaimana kesinambungan pembangunan yang sudah diletakkan oleh Pak Jokowi ke depan. Saya pikir itu. Jadi tidak masalah persoalan-persoalan yang sifatnya orang per orang ya, tapi tentang bagaimana kita membangun Indonesia ke depan.